sampai jumpa di video selanjutnya
Barang-barangnya Raka. You mau buang? I bilang nggak usah lah, you simpen aja. Ya, janganlah, Ma. Biar aku
Bisa lupa sama Raka, terus biar aku kan jadi lebih fokus sama Sakti, terus aku juga jadi bisa nggak benci lagi sama Sakti. You benar-benar mau lakuin itu? Kita semua thank you sama you. Mama, apaan sih? Aku lagi yang makasih. Aku diingetin untuk jadi anak yang

Lama kerja, masa nggak dapat gaji?
Saya rasa lebih baik Mas kasih uang ini untuk.
Untuk orang susah di luar.
Karena saya masih bisa cari makan sendiri, Mas.
Minta tolong boleh nggak?
Tolong beliin susu.
Yang 1 liter di supermarket.
Duluan ya. Tak.
kamu mau kemana kuliah ya
Jangan mentang-mentang sekarang Nontalita udah balik ke rumah ini.
Terus Mas Sakti bisa ngelakuin apa aja ya, Mas?
Mas Sakti bisa seenaknya sama Nontalita.
Ini kok teriak-teriak ribut.
I punya menantu ya, you.
You dulu sirik.
Cemburu sama Raka.
You sekarang sama Sakti you jealous.
Mama, mama, enggak.
Tadi tuh ayah kesenggol dia.
Kesandung nggak sengaja tumpahnya.
Aku pergi dulu ya.
Jadi ayah dendam sama aku.
Makasih ya, ya.
I kesel, I.
I kesel I.
Ayah jadi berubah total sejak aku kembali ke sini.
Dari kemarin sampai sekarang.
Dia juga belum ngomong sama aku lagi.
Lagi.
Aku itu sebel sama Sakti.
Sakti ngerebut kebahagiaan Nontalita.
Kamu tahu kan?
Kamu bebas tapi nggak boleh jauh-jauh ya.
Cepet, cepet.
kamu tahu kan
nih kamu bebas tapi gak boleh jauh jauh ya
Apa kamu tadi? Kenapa gitu sih?
Kamu jangan kayak gitu dong.
Kalau kamu kayak gitu kan, aku juga jadi susah.
Susah juga buat berhenti benci sama Sakti.
Kamu lagi stres aja kali ya. Lagi bete ya?
Saya memang benci sama Sakti, Non.
Mungkin itu bedanya saya sama Nontalita.
Ya menurut saya Sakti itu nggak ada apa-apanya dibanding Raka kok, Non.
Nontalita, Sakti hanya punya apa? Dia hanya punya uang, kekayaan, dia hanya punya materi, hanya itu kelebihan Sakti.
Aku kira kamu udah ngerti.
Ya awalnya juga aku mikir kayak kamu kok. Tapi setelah aku pikir-pikir lagi, dia orangnya baik kok.
Sakti itu sebenarnya baik, sebenarnya tuh dia tulus ngebantuin semuanya, cuman emang cara dia salah.
Ya, waktunya suka nggak tepat.
Tapi aku tahu kok dia baik.
Saya nggak suka sama Sakti.
Saya harus keluar dari rumah ini, Non.
Ya, kamu serius?
Saya serius.
Dong, ya kamu nggak bisa pergi dong.
Masa kamu mau pergi dari sini sih? Masa kamu tinggalin aku sendirian di sini sih ya?
Kamu tega kalau kamu kayak gitu. Nanti aku sama siapa?
Kenapa, Yu?
Itu Mama dicari Ayah.
Ada yang mau diomongin sama dia.
Mau speak-speak sama I?
Iya, tuh ayah ada di belakang.
Serius? Ada WhatsApp.
Udah, Mama temuin dia.
temuin dia aja deh cepetan ya
Serius sekali you, ada what sih?
Cahaya, you ada mau ngomong sama
You bawa koper, you mau ke mana you?
Be, you sensitif bener you.
I kan cuma marahin you cuma sedikit aja, you.
Kok udah marah sama I sih?
Udah mau minggat segala you.
I nggak apa-apa, you nggak bantu I nggak apa-apa.
I bisa ngerjain semua sendiri kok. I udah biasa.
You jangan sensitif and peka begitu dong, you.
Enggak, bukan gara-gara itu kok, Nyonya.
Bukan karena itu, Nyonya.
Beuh, you nggak seru bener you.
You kok jadi begini sih, you?
Masa you mau berhenti? I belum gaji you.
Oh, I tahu. Kurang.
Hah? You mau uang you?
I dapat jatah segini dari Sakti, I.
You ambil aja semua, nggak apa-apa. You ambil.
Maaf Nyonya, tapi ini memang sudah keputusan saya.
Saya memang mau keluar dari sini, Nyonya.
You ngapain berhenti, you? Ayah cahaya ayah you.
You bener-bener nggak bener, you ah.
I kesel sama you.
Talita, lihat nih, dia mau berhenti.
Udah, you tanya sama Talita.
You boleh pergi apa enggak, you?
Dia bebas pilih.
You pergi sana.
You pergi sana, sana.
Terima kasih banyak untuk kebaikan Nyonya dan Tuan Teddy selama ini.
Saya beruntung bisa bekerja dengan tuan dan nyonya.
Ayah cahaya ayah, you beneran mau pergi you.
Waduh, kalau you pergi mainan terbaik I bisa hilang deh.
Saya permisi, Non.
Aku
tidak tuan teddy
Aku
tidak tuan teddy
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.